Rangka survival sebagai Partai Kabah, ya kami dorong P3 untuk melakukan komunikasi-komunikasi politik.
Bersama PLT Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono Rosi, pertama dalam sejarah Parlemen tanpa P3, Kamis 18 April pukul 8.30 malam di Kompas.
Dalam rangka survival sebagai Partai Kabah, ya kami dorong P3 untuk melakukan komunikasi-komunikasi politik.
Karena itu menjadi bagian dari sejarah bangsa ini.
Sehingga jangan sampai ada niatan untuk menghilangkan sejarah.
Jadi kami dukung langkah-langkah P3 untuk melakukan komunikasi politik.
Karena ketika pemilu kemarin ada pihak-pihak.
Yang melakukan operasi-operasi politik untuk mendorong partai tertentu termasuk PSI.
Sehingga akhirnya membuat P3 tergerus.
Itu hasil operasi politik.
Saya masih bersama pelaksana tugas Ketua Umum P3.
yang juga pernah menjadi anggota dewan pertimbangan presiden periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua
Pak Mardiono, tadi kalau kita mendengar apa yang dikatakan oleh Sekjen
Yang mengatakan demi survival atau supaya P3 ini bisa bertahan.
Silakan untuk berkomunikasi dengan koalisinya Pak Prabowo Gibran.
Ya tentu tidaklah mungkin partai politik itu kemudian berdiam diri ya.
Dalam menjalankan langkah langkah strategi politiknya.
Kami terus melakukan komunikasi politik dengan berbagai pihak.
Tentu untuk membangun sebuah.
Sejak kapan misalnya Pak Mardiono?
Sebenarnya kita sebelum pemilu pun kita masih berkomunikasi baik.
Dalam konteks misalnya Mbak Rosi ya.
Pak Erlangga, dengan Pak Zulkifli Hasan.
Karena dulu P3 itu membangun.
Kalau ini rasanya komunikasinya setelah hasil KPU.
Dan kemudian ya ini tentu maksud komunikasinya adalah, hey, gimana nih?
Apakah Pak Mardiono memang sudah lama menjalin komunikasi dengan katakan Koalisi Indonesia Maju?
Bahwa P3 akan bergabung ke Pak Prabowo dan Gibran?
Karena P3 itu kan koalisi pemerintah.
Dan Indonesia Maju itu kan juga menjadi bagian dari koalisi pemerintah itu.
Sebenarnya sudah berkomunikasi sama Pak Prabowo?
Kalau Pak Prabowo kan juga sama koalisi pemerintah.
Artinya tidak mungkin komunikasi itu terputus.
Ya, komunikasi itu tentu terus bersambung.
Nah, kemudian dalam konteks apakah kita bergabung atau tidak ya.
Itu kan tidak mungkin jadi lahir dari satu arah ya.
Dari Partai Persatuan Pembangunan saja.
Ini kan melibatkan banyak hal.
Ya tentu bagaimana untuk membangun pemerintahan ini yang akan datang.
Ketika Pak Mardiono datang ke Halal Bihalal Partai Golkar waktu itu,
Bahwa KODE akan bergabung dengan partai-partai koalisi pendukungnya Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Iya, kalau itu secara natural ya.
Saya ditelepon Pak Erlangga.
Di P3 ini ya kalau diundang halal bihalal.
Rame waktu Pak Mardiono datang ke Halal Bihalal itu.
Di meja yang bersamaan dengan Ketum Partai Golkar.
Dan dengan Ketua Umum PSI.
Sepertinya duduk berdampingan ini.
Akan berlanjut terus kayaknya.
Jadi memang Pak Mardiono, P3 ini akan bergabung.
Dengan koalisi Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Tentu itu tidak dari sepihak ya.
Bergabung itu tentu ada keinginan bersama.
Perlu nggak merapat pada koalisi pemenang?
Karena ini kan baru versi.
Seperti P3 ditentukan oleh KPU.
Menurut perhitungan KPU bahwa P3 tidak lolos.
Nanti akan menunggu keputusan nanti di.
Katakan hasil MK 22 April akan mengumumkan putusannya.
Yang menjadi presiden dan wakil presiden terpilih.
Ke 20 Oktober nanti akan dilantik.
Apakah P3 akan bergabung?
Akan dibahas sesuai dengan mekanisme partai.
Itu mekanisme partai untuk menentukan sebuah langkah arah politik ke depan.
Itu harus melalui proses setidak-tidaknya.
Apakah Anda merasa perlu untuk bergabung?
Ya, kalau untuk membangun bangsa ini ke depan ya.
Apalagi saat ini kita menghadapi sebuah tantangan tantangan yang besar.
Saya mendapat sense bahwa P3 akan merapat pada koalisi Indonesia Maju.
Karena inilah yang Anda sebut sebagai upaya menyelamatkan partai.
Kalau Anda tidak punya kursi.
Tetap berada di luar parlemen.
Tidak ada kursi di DPR pusat.
Kemudian tidak ada juga kursi di DPR.
Tidak ada partai yang mau sengsara seperti itu, Pak.
Apakah dengan bergabungnya atau mencoba mendekati Koalisi Indonesia Maju adalah upaya Anda untuk menyelamatkan partai ini?
Jadi lobby-lobby politik itu dalam semua tujuan itu masih kita lakukan ya.
Tujuannya tidak hanya sekedar kita untuk bergabung.
Tapi tujuan untuk mengkomunikasikan bagaimana arah perjalanan bangsa ke depan ini.
Ini adalah menjadi tanggung jawab kita bersama.
Bagi Koalisi Indonesia Maju gitu.
Katakan Pak Mardiono merasa oke, saya terbuka untuk menjadi bagian membangun Indonesia.
Saya bergabung dengan Koalisi Indonesia Maju.
Tetapi buat mereka yang sudah bekerja di sana.
Jadi kira-kira apa daya tawar P3 untuk bisa diikut sertakan di Koalisi Indonesia Maju?
Ya, itu terserah, itu versi.
Kalau kita mau berkeluarga ya.
Itu kan pasti berdiri dari dua versi ya.
Tetapi kemudian nanti bisa membangun sebuah sinergi kekuatan ini kan.
Mesti nanti kita ada sebuah kompromi.
Kompromi politik yang kita bisa meyakinkan bahwa tentu ini semua akan menghasilkan sebuah kemaslahatan yang besar.
Itu tadi, apa daya tarik P3 untuk diajak?
Satu, perolehan suara di DPR.
Kecuali kalau memang MK memutuskan hal yang lain.
Dan P3 masuk di parlemen.
Ya, karena itu jawabannya harus dijawab nanti.
Setelah nanti MK sudah memutuskan ya.
Tetapi Mbak Rosi, kita juga tidak akan terlalu GR ya.
Artinya kemudian wah nanti kita akan ikut atau tidak itu juga terlalu GR ya.
Ikut ini dalam konteks untuk kebersamaan.
Kebersamaan itu harus ada sebuah kesepakatan.
Pak Mardiono, dalam politik saat ini kebersamaan itu sebenarnya adalah kata yang ingin menghaluskan dari bukan soal kebersamaan.
Soalnya ada juga pandangan begini.
Pak Mardiono sebagai Ketum PLT P3.
Kalau mau menyelamatkan P3 katanya Pak.
Segeralah mendeklarasikan bergabung dengan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Pasti partainya bisa masuk parlemen.
Atau bisa survive dengan cara masuk parlemen.
Seberapa besar Anda melihat bahwa ini adalah skenario yang realistis untuk P3?
Jadi P3 bisa nanti mendapatkan keputusan yang adil.
Itu kewenangannya ada di Mahkamah Konstitusi.
Ini keputusannya nanti Mahkamah Konstitusi.
Dan kemudian selanjutnya keputusan politik P3 itu akan bergabung.
Dengan lebih dahulu mendeklarasikan katanya akan dibantu supaya survive.
Seberapa besar Anda percaya pada pernyataan?
Ya, saya pikir kalau membantu politik Mbak Rosi sudah mengemuka di publik ya.
Bahwa semua pihak ya sayang dengan P3 akan membantu.
Dan menyayangkan apabila nanti P3 sampai tidak lolos ke parlemen.
Menurut Bapak, tidak masuknya berdasarkan KPU P3 ini memang ada operasi politiknya?
Tidak lolosnya P3 masuk ke parlemen karena ada operasi politik.
Karena gini ya, operasi politik ini kan semua partai melakukan.
Kita tahu kalau pertanyaan operasi politik pasti bukan antara partai yang sejajar.
Operasi politik itu pasti dari sesuatu yang jauh lebih powerful.
Ya, sesuatu yang punya keinginan besar ya.
Yang memiliki kepentingan agar mungkin P3 tidak lolos gitu ya.
Izinkan saya mencoba membacakan lagi apa yang dikatakan oleh Romahurmuziy.
Dia mengatakan, mohon atensi kepada KPU RI dan Bawaslu, operasi apa ini? Meminjam bahasa Pak Jusuf Kalla, apakah ini operasi sayang anak lagi?
Apakah operasi politik yang Anda katakan tadi itu juga hampir sama dengan operasi sayang anak yang ditulis oleh Romahurmuziy?
Menurut pandangan saya tidak seperti itu ya.
Operasi yang saya maksud adalah operasi dalam hal kompetisi.
Ya, ini ada operasi-operasi yang memang bagaimana caranya untuk, karena gini ya.
Karena P3 ini kan juga ada yang menginginkan dan ada yang diuntungkan tentu kalau P3 ini tidak lolos.
Kan tentu itu ada yang diuntungkan. Gitu.
Jadi Anda tidak sepakat bahwa operasi, Anda melihat bahwa ada operasi politik.
Untuk mengecilkan P3, tapi bukan karena operasi sayang anak.
Jadi Anda tidak melihat misalnya kalau di sini disebutkan Operasi Sayang Anak tentu refernya ke
Karena tidak semudah itu kemudian akan memindahkan suaranya P3 menjadi sebuah hadiah sayang anak itu.
Saya kalau nggak sepakat itu rasanya sulit medianya ya.
Karena di dalam pelaksanaan politik dalam negara demokrasi seperti Indonesia.
Itu begitu banyaknya ya proses-proses yang harus kita lalui.
Jadi ya menurut kesimpulan itu terlalu sederhana ya.
Tetapi kemudian itu ada misalnya grand grand design lain itu seperti P3 selalu diwarnai dengan eksiden.
Ya, di mana pemilu tahun 2009 ya, kita itu mau menjelang pemilu di Puncak Bogor sana ya.
Kita itu ada suatu tokoh kita ya, itu dijemput oleh Kejaksaan Agung.
Ketua Umum P3 itu selalu kena kasus hukum.
Alhamdulillah saya bisa menghantarkan ini tanpa ada eksiden tertentu.
Pak Mardiono ini ingin mengingatkan 2009 dan ketuanya ditangkap.
Pak Surya Dharma Ali itu juga kena kasus hukum.
Lalu 2019 sebelum pemilu juga ada Romi yang tadi baru saya sebutkan.
Jadi sepanjang sejarah dalam 3 kali pemilu terakhir, baru PLT Ketum P3 yang nggak kena kasus.
Jadi Anda merasa Anda tetap melihat ini sebagai bagian dari ya tapi kalau kena kasus hukum.
Nggak, bukan kemudian menjadi pembelaan bahwa gara-gara ketua umumnya kasus.
Kita menghormati penegakan hukum.
Saya statement selalu setiap ada.
Kader yang terlibat kasus hukum, kami menghormati ya.
Tetapi ya ini kok waktunya juga tepat pada saat saat menjelang pemilu misalnya.
Kalau mungkin bisa itu menjadi sebuah situasi yang merugikan P3.
Ya, konflik di internal itu ya, kita menghadapi pemilu 2014 kita mengalami konflik internal.
Yang panjang. 2019 juga sama.
Nah, alhamdulillah di era saya ini selama 1 tahun lebih kita hampir zero konflik.
Kemudian terhadap eksiden-eksiden yang kaitannya dengan kader yang soal hukum segala macam, khususnya.
Di kalangan elit itu juga sama, ini zero. Ini kita jaga betul, Mbak.
Saya tidak bisa membayangkan kalau kali ini sampai terjadi kembali. Ini kami jaga.
Alhamdulillah saya bisa mengantarkan sampai pemilu. Mungkin kalau kita terjadi eksiden.
Kembali, mungkin hasilnya tidak, kita hanya kurang suara segitu, mungkin lebih parah lagi.
Jadi kita tidak fair lah kalau menjawab ini misalnya kemudian.
Hasil yang menyebabkan keterpurukan dalam pemilu ini mungkin karena seseorang yang kerjanya gagal.
Tetapi juga ada jawaban lain, jangan-jangan kalau tidak dikerjakan oleh orang itu, jangan-jangan lebih buruk lagi.
Itu kan objektivitasnya kan harus kita kaji, artinya tidak bisa menjawab secara sepihak itu.
Baik, Pemilu 2024 menjadi catatan sejarah bagi kepemimpinan Mardiono di P3.
Seperti apa nasib P3 dan PLT Ketua Umumnya? Kami kembali sesaat lagi.